Tahun politik pasti ada menyinggung hal-hal yang berbau politik.
Tapi kan presiden kita ini kan you tahu sendiri, ya kan?
Saya mau menceritakan juga susah.
Tapi saya tahu gitu.
Apa yang ada dalam benak dia itu saya tahu.
Karena saya mengenal dia cukup lama.
Lantas kemudian kita sering bertemu.
Dan kebetulan beliau ada di sini.
Saya kebetulan tadi habis membuka gerak jalan pagi.
Dengan ya nggak banyak sih yang hadir, kira-kira 50 ribuan orang.
Anda kan lihat juga ya kan.
Gitu. Tadi kira-kira ada arahan nggak sih, Pak, dari Pak Jokowi? Apakah tersirat?
Itu tidak ada.
Jokowi kalau bilang ada ngarang-ngarahin tuh bohong semuanya.
Bukan Jokowi orangnya.
Pakai ngarah-ngarahin orang.
Nggak ada itu.
Nggak ada berarti ya Pak?
Ya nggak ada.
Jadi kalau orang yang merasa dirinya dekat boleh aja.
Sama Jokowi nggak apa-apa itu.
Ya, memang itu presiden kita kok.
Tapi kalau soal pilihan saya tidak yakin.
Karena saya tahu beliau.
Beliau konsisten orangnya.
Kabarnya kan ada koalisi yang didukung Pak Jokowi, Pak.
Gimana itu, Pak?
Pak Jokowi apa siapa?
Ada Pak Jokowi menyatakan statementnya bahwa dia mendukung si A.
Yang ada yang sudah diucapkan, ya.
Yang sudah kelihatan dia berada di mana, itu rakyat tahu.
Rakyat tahu itu semua.
Yang kedua, ya saya nggak pernah nggak terbuka bicara sama beliau itu.
Beliau juga begitu sama saya kan.
Kita nggak punya kepentingan kecuali kepentingan bangsa.
Dan kepentingan daerah-daerah.
Itu sebabnya beliau konsisten membangun daerah.
Ya, membangun infrastruktur daerah.
Lantas membangun, membangkitkan daerah-daerah untuk maju.
Jadi saya melihat bahwa dia konsisten.
Ya, itu faktanya lagi bahwa.
Pembicaraan saya dengan beliau itu sangat menarik.
Saya bilang, oh ini memang Pak Jokowi sebenarnya gitu.
Bukan Jokowi yang baru muncul tiba-tiba gitu.
Dia konsisten dengan sikapnya.
Gitu. Bocorin dikit dong, Pak, boleh gak?
Bocor, apa yang mau dibocorin?
Udah saya jelasin bocor-bocor melulu.
You lihat dia senang, dia ketawa.
Semua orang dia ikutin, semua orang dia ajak.
Tapi kan tidak berarti bahwa dia ada di mana-mana.
Jadi kalau orang menganggap dia merasa di apa gitu.
Ya itu boleh-boleh saja lah.
Tapi saya tahu sikap Pak Jokowi.
Apalagi barusan ketemu, saya lebih tahu lagi.